Cabang olahraga para atletik terus berlatih dan berburu poin demi Paralimpiade Paris 2024.
Saat ini tim Indonesia baru memiliki dua atlet yang menembus Paralimpiade.
Ada kejuaraan di Jepang yang bisa dimanfaatkan untuk menambah kuota atlet.
Berlatih di Stadion Sriwedari Solo, Jawa Tengah.
Tim para atletik Indonesia fokus di lari, balap kursi roda, serta lempar lembing.
Untuk Paralimpiade Paris nanti, Indonesia baru memiliki dua atlet yang lolos kualifikasi.
Mereka adalah Karisma Evi Tiarani dan Sabto Yogo.
Keduanya berasal dari nomor lari dan ditarget mendapat satu medali perunggu dari Saptoyogo.
Namun masih ada kesempatan bagi Indonesia untuk menambah kuota atlet.
Minggu depan, mereka akan berlaga di kejuaraan atletik di Jepang.
Untuk persiapan para atlet sendiri saat ini sudah masuk di persiapan prekompetisi.
Untuk minggu depan kita akan berangkat mengikuti World Champ di Kobe.
Karena itu merupakan event kualifikasi menuju Paralimpik terakhir yang akan kita ikuti.
Dalam mencari tiket menuju Paralimpik nanti.
Tambahan kuota yang akan nantinya bisa masuk di Paralimpik.
Para atletik di tingkat ASEAN sudah bisa dibilang cukup disegani.
Mereka kerap menjadi juara umum di setiap ajang berlevel ASEAN.
Namun untuk Paralimpiade memang belum bisa mendatangkan banyak medali.
Dengan usia atlet saat ini, Indonesia diharapkan bisa berprestasi ke depannya.
Widi Nugroho, Kompas TV, Solo, Jawa Tengah.